Muka lo, gua geremek lo. Iya, walaupun yang suka sama Atika tuh cuma Abang Mahmud gitu. Iya, biarin. Mahmud, Mahmud, kata lo Mahmud. Eh, kagak bisa. Babe bilang.
Istrinya si Rasidi kan kagak suka.
Cuma itu sih yang kepikiran waktu sholat.
Habis itu Abah cuma inget jamunya si Nela.
Juga ih. Ya kagak sengaja Mi, namanya juga.
Dapat ilham. Tapi
Umi mesti cari cara nih bagaimana.
Bisa ngebales sakit hati Umi ke si Rodia.
Waktu di tempat arisan tuh. Tenang aja.
Abah sudah mikirin soal itu.
Berarti abang gak khusyuk ya?
Sholatnya? Abah khusuk, Mi. Cuma Abah.
Kusuk mikirin elu.
Nah, ini dia korannya.
Nah, nah, nah.
Nah, ini nih. Pasang susuk, tidak sakit pasti manjur.
Hanya dengan mahar 700.000 udah terbukti banyak artis yang udah pakai gagal duit kembali.
Enak bener nulisnya. 700.000 dibilang murah, mahal tahu. Aduh, gawat nih. 700.000. Aduh, duit segede itu nyari di mana lagi? Aduh. Aduh, Tike, ini udaranya panas banget nih kalau kata tengari.
Parkir ah. Aduh, please deh Babe, timbang 700 ribu. Atika tuh pasang susu biar Om Sulam sama Abang Robi tuh nafsu gitu loh, tertarik sama Atika. Eh, Tika, kalau lu pengen ditaksir sama si Robi sama Haji Sulam itu gampang. Hah? Itu kan ada tai lotok pagi.
Itu yang masih hangat, lo colekin di pipinya, lo pasti dudak-dudak sama dia. Babe, kurang ajar, masa anaknya disuruh begitu. Macem-macem sih lu, kurang. Eh, Soimah, lihat tuh anak lo. Hah? Akhlaknya udah hancur.
Susuk, kirain apaan? Ya biasa kali kalau orang mau pasang susuk. Astagfirullahaladzim, orang mau
Pasang susuk dibilang biasa. Orang yang namanya pasang susuk itu dilarang sama agama ya, lo tahu.
Banyak orang pada masang susuk.
Saya juga cuma ikut-ikutan doang ya. Iman, otak lu tuh ya.
Isinya dalamnya cuma TTS. Ini empat kotak menurun pekerjaan yang dilarang.
Kata malu, dosa lo tau gak? Kalau lo punya duit banyak, mendingan lo tabungin, ah, daripada lo pasang susuk.
Itu dilarang sama agama, lu tahu.
Awas aja ya. Kalau
Ya salam, lu pakai bawa-bawa.
Yang namanya gue nih, biar kata sholatnya bolong-bolong, tapi gue kagak pernah ngerjain yang namanya musrik. Pasang susuk.
Itu namanya musik. Auzubillah min dzalik.
Kalau ubi gua tekan lu biar pecah balik lu.
Lagian lu tau gak yang namanya pasang susuk?
Itu ya, jidat lo, di dagu lo, masukin jarum.
Nanti kalau korengan infeksi, muka lo pada bopeng lo mau.

Mau, Babe. Tapi kok Babe apa segitunya sih?
Ini anak susah banget dibilangin ya.
Ah, babe nih lu tau gak ya?
Gue kagak setuju.
Eh, Tike, Babe itu pernah ngedengerin Ustadz Jakaria ceramah.
Kalau kita orang muslim datang ke paranormal.
Apalagi ke dukun, itu dilarang sama agama.
Pokoknya babe kagak mau deh.
Ngeri babe muka lu ntar pengok.
Hei, Babe.
Terus gimana dong nasib Tika?
Rasanya mulut babi ini pegel.
Lu susah banget dibilangin.
Mau babe nih.
Lu terima lelaki yang demen ame lu tuh apa adanya.
Jangan dimacem-macemin muka lo.
Iya, walaupun yang suka sama Atika tuh cuma Abang Mahmud gitu.
Ya terus sekarang Atika harus sama siapa dong?
Dari tadi gue ngomel terus.
Gua mau minum.
Alhamdulillah, seger neber.
Bah, jalan yuk, kita ke sore ya.
Ntar dulu deh.
Itu.
Enak aja, ini amplop bakal disumbang ke panti asuhan anak yatim piatu.
Ya dia lupa.
Aye kan anak yatim piatu.
Nyak sama Babe udah kagak ada.
Ya, tapi lu anak yatim piatu bangkotan.
Kagak masuk nomor sini hitungan.
Yatim pakai bangkotan.
Udah buruan, Mai. Panggil Rumana.
Rom, cepetan ngape? Ah.
Bang, ayo ikut ya.
Ah, nggak usah.
Mut, lu masih tetep ngantian amplop? Hah?
Kagak malu lo.
Nggak gitu-gitu kali.
Aye kan pengen berbagi juga, Pok.
Udah lah Mi, ajak aja Ncing Mahmud.
Kan kita juga keluarga.
Gue yang keluarin duit.
Biar ikut ikutan dapet pahala.
Ya, Pok, ayah kan juga pengen didoain sama anak yatim biar cepet.
Cepet dapat warisan.
Udah gitu kan cepet dapet jodoh.
Jangan ngarep lo.
Lama jadinya deres.
Udah keseren aja.
Pergi ya, Cing. Maaf ya.
Si Badar ngapain ngarang di situ?
Gua totok bun-bunan lu, mandul lo.
Untung jantung gua nggak copot.

Tinggal lo lem aja kalau copot.
Sialan lu.
Udah dapet belum lo informasinya?
Ya Allah, nih anak apa-apaan sih lo?
Rese bener nih.
Lu tunggu sini ya.
Pokoknya lu jangan ke mana-mana.
Ya ilah, sama adek sendiri aja main tuntut-tuntutan.
Ya kalau adanya tukang nyolong.
Lagian soal duit nggak ada ada.
salam ya allah
No.
Waduh, dua anak curut ngapain tuh?
Pada mau ke mana tuh mereka?
Jangan sampai kita kehilangan.
Kita buntutin terus pokoknya.
Badan lu berat ini.
Biasa, lagi ngintai Muhyiddin sama Maimunah. Lu ngapain buntutin Muhyiddin? Gue curiga nih.